Emosi warga tidak terbendung.
Ketika AB, tersangka pencuri sepeda motor ini.
Hendak dibawa ke mobil polisi.
Di Jalan Cokro Aminoto, Kota Probolinggo, Rabu siang.
Polisi bahkan harus berusaha keras.
Mencegah warga menghajar tersangka.
Tembakan peringatan ke udara yang dilepaskan polisi.
Malah membuat warga semakin beringas.
Tersangka akhirnya bisa diamankan dari amukan massa.
Menurut pemilik sepeda motor,
Ia sempat berteriak minta tolong.
Ketika melihat kendaraannya dibawa kabur tersangka.
Warga yang mendengar teriakan korban.
Lalu mengejar tersangka dan seorang temannya.
Tersangka asal Tegal Siwalan, Kabupaten Probolinggo ini.
Lantas terjatuh dan dibekuk warga.
Sedangkan komplotannya berhasil kabur.
Tersangka dibawa ke Mapolres.
Dibekuk warga Gang Kramat Lubang Buaya, Cipayung, Jawa Timur, Rabu siang.
Ketua RT setempat menyebut,
Salah satu tersangka diketahui bertugas menggasak incarannya.
Sedangkan komplotannya menunggu di atas sepeda motor.
Sambil mengawasi situasi lokasi.
Tetapi aksi keduanya dipergoki pemilik rumah.
Teriakan korban lantas mengundang kedatangan warga.
Kedua tersangka yang kabur membawa barang curian.
Dihadang warga.
Ketika baru berjalan sejauh 10 meter dari rumah korban.
Keduanya dihajar warga setelah terjatuh dari sepeda motor.
Ketua RT pun menyatakan.
Aksi kedua tersangka tergolong nekat.
Lantaran dilakukan pada siang hari saat suasana masih ramai.
Kedua tersangka dibawa ke Mapolsek Cipayung.
Tim Liputan CNN Indonesia.